bagaimana kemana sih lo lari
ustazah gue mau ngeliat

Ah.
apa kita buru buru ustazah
Ada ustazah.
Mereka pergerakannya nih ya.
Siapa aja orang yang di sekitar mereka.
Kita suruh untuk nangkap mereka berdua.
Ini ada Pak De.
Baik, baik, baik.
Pak Depositi dan juga Mr. Sergei.
Siap-siap itu ada Amun dan Ismail.
Berlari ke arah kalian ya.
Biaya itu mereka mendekat.
Ini kebiasaan banget ini.
Kalau jalan-jalan permisi.
Serabak serubuk, serabak serubuk.
Ini nggak bisa berantakan.
Tapi itu nggak berantakan kan, Pak De?
Pasrikiti itu gagal, itu bisa lagi positif sama Pak De.
Baiklah. Buset dah. Bocah larinya cepet banget, kayak pakai mesin jet. Bener, bos. Bos, aneh yakin kaki mereka itu bukan dua, bos, tapi delapan. Kayak hewan. Emangnya ular bulu? Baik, baik, baik, baik, baik. Abun Ismail, kalian nggak bisa kabur. Ada siapa lagi dekat situ? Ah, baik. Zaki dan Bedul, baik. Ustadz Zaki dan Bedul, siap-siap itu Abun dan Ismail berlari ke arah.
Kalian baik-baik. Nah, ketemu juga. Baik, sekarang kita lihat ada Ustadz Zaki dan juga Bedul sedang.
Berhadapan-hadapan dengan Abun dan juga Ismail. Kita lihat pergerakan dari Bedul. Bedul mencoba. Gak mau, Pak, gak mau, gak mau. Tenang ya, Dek.
Jangan takut, nggak sakit kok. Ya, di sini kita lihat. Musa ngapain ngomong kayak gitu sih? Astagfirullahaladzim. Loh, kok bapak yang mau disunat? Astagfirullahaladzim.
Baik, baik, kita lihat di sini pergerakannya. Iya, baik seperti itu. Mereka berdua masih mencoba. Baik, baik.
Ismail dan si Abun diam-diam mau kabur. Datang Zaki dan Bedul, hap, gagal ditangkap.
Ustadz Ridwan. Ya, assalamualaikum Ustadz. Ustadz, ya Allah Ustadz, suaranya terlalu heboh dong Ustadz. Di sini mengganggu.
Orang yang lagi sunat tau nggak? Oh iya, maaf maaf Ustadz, tadi saya terlalu bersemangat habis itu apa namanya Ustadz.
Daki ya, masa nangkep apa namanya Ismail sama Abun aja nggak bisa. Saya kan jadi kesel. Ya Allah, iya saya ngerti.
Jangan terlalu heboh kayak tadi ya Ustadz ya. Nggak enak loh, di sini banyak tamu loh.
Oh iya, maaf Ustadz, ini juga saya sampai keringetan begini nih.
Saya berasa jadi komentator bola gitu.
Kan dulu saya punya cita-cita kayak gitu.
Jadi ke mana mana ngelantur ya.
Ya udah deh kalau gitu.
Iya, saya bakal pelan-pelan ya.
Baik, makasih Ustadz.
Ya udah, iya, yang kayak tadi, Ustaz.
Pasrikiti, kita nggak boleh kenceng-kenceng ngomongnya.
Jadi ini dimatiin.
Aduh, ngeganggu tuh.
Mengganggu para orang tua yang mau disunat.
Bagaimana kita ngasih tahu buat yang pada ngejar itu bocah-bocah?
Itu Abun sama Ismail mau keluar pesantren tuh. Aduh.
Aduh, mau ngomong takut kekencengan lagi.
Ismail dan Abun itu tolong ditangkap.
Tolong ditangkap, itu lari keluar.
Aduh, Pasrikiti.
lelet banget sih nangkapnya
takap itu takap itu takap itu

aduh gimana sih
Jangan lelet dong, tangkap dong. Aduh, gimana sih?

eh eh eh ustazah
mada kemana sih
ustazah tuh iwi
Ustazah Nur.
apaan itu buru buru ustazah
bermisi dulu ya
Ini kita belum beli ya.
Kenapa ikut ikutan sih?
Itu tadi Ismail sama temennya kok pada lari-larian?
Itu dia kan mau di.
Itunya.
Maksudnya disunat. Oh.
Ya Allah.
Itu kok malah.
Ustaz Zaki dan Bedul.
Untuk menangkap Ismail dan juga.
Kayak gitu. Itu lihat tuh ya.
Ismail sama Abun tuh udah jauh ya.
Udah jauh banget tuh.
Coba itu, aduh, jangan diajak ngobrol.
Ustazah Nuyunya dong ya. Selain bisa.
Membuyarkan konsentrasi anak-anak kaburnya.
Makin jauh, kasihan Ustazah Nuyuy kecapean.
Jangan diajak ngobrol.
Diajak ngobrol mulu.
Iya. Ya udah kalau begitu.
Ustazah, aneh duluan ya.
Kita ke mana?
Tenan lagi. Mana sih?
Nah, gimana kalau kita
Ngumpet di dalam rumah aja.
Waduh. Wah, kita kehilangan jejak.
Banget.
Udah ada di
Kok kita sembunyi di sini?
Soalnya itu kita lagi ngumpet.
Soalnya ada yang bahaya.
Betul kan? Ya, jadi kamu jangan bilangin yang ada di depan situ ya.
Soalnya kita dalam bahaya.
Minta tolong ya, dibantu, oke?
Itu kok gitu kita sembunyi lagi.
Ismaul, Abun, kalau nyerah ntar sunatnya pelan-pelan.
Perasaan tadi waktu kita tanya.
Ini anak perempuan mulutnya diem aja deh.
Tapi kok nggak jawab deh?
Mulutnya mingkem, tapi ada suaranya.
Iya mingkem tapi ada suaranya.
Habis itu pas di sini.
Suaranya beda betul.
Perasaan kita aja nih.